Bekerja sama, berkoordinasi. Nah, ini.
Bapak.
Lurah Benda Baru Pamulang, Tangerang Selatan,
Mengamuk di ruang kepala sekolah.
Sekolah Menengah Atas Negeri 3 Tangerang Selatan.
Jumat 10 Juli 2020 lalu.
Menurut Kepala Sekolah SMA N3 Tangsel,
Oknum lurah tersebut marah.
Lantaran sekolah tidak bisa menerima siswa yang dibawanya.
Dan harus menggunakan jalur resmi.
Melalui penerimaan peserta didik baru PPDB.
Tidak terima dengan penjelasan yang diberikan oleh kepala sekolah.
Lurah tersebut langsung emosi dan menendang toples makanan.
Setelah kejadian, lurah tersebut sudah mendatangi kepala sekolah.
Dan berusaha meminta maaf.
Ini kan masalahnya PPDB.
Mungkin Pak Lurah juga mungkin.
Banyak mendapatkan tekanan.
Agar bisa mengusahakan.
Mungkin masyarakatnya atau siapa.
Untuk bisa masuk ke SMA 3.
Padahal di SMA 3 kan sudah.
Kan PPDB sudah berakhir.
Kepala Badan Kepegawaian, Pendidikan dan Pelatihan.
PKPP Tangerang Selatan.
Yang juga menerima laporan tersebut mengaku.
Akan segera memanggil pihak yang bersangkutan.
Untuk dimintai keterangan.
Meski secara pribadi sudah meminta maaf.
Kepada pihak sekolah.
Kasus ini sudah dalam penanganan pihak kepolisian.
Sektor Pamulang, Tangerang Selatan.
Teman-teman sudah meminta maaf kepada.
Kaitannya dengan kepegawaiannya.
Dia ini kan pegawai saya.
Dengan aturan.
Hingga kini, Lurah Benda Baru belum bisa dimintai.
Keterangan terkait kasus tersebut.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang Selatan, Banten.